Dalam pemeriksaan kelimanya pada Kamis 27 Oktober,
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur resmi menetapkan Dahlan Iskan.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Dahlan langsung dijebloskan ke Rutan Medaeng.
Dahlan Iskan diduga terlibat atau mengetahui praktek korupsi.
Atas pelepasan aset di perusahaan daerah Pemprov Jawa Timur.
PT Pancawira Usaha.
Penetapan dilakukan setelah 5 kali pemeriksaan.
Sebelumnya, Dahlan sempat mangkir dalam dua kali pemanggilan jaksa.
Selain Dahlan, mantan Ketua DPRD Surabaya sekaligus mantan manajer
Pengelolaan Aset PT PWU Wisnuwardana juga sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan ditahan di Rutan Medaeng.
Pada malam penetapannya sebagai tersangka,
Dahlan melemparkan sebuah pernyataan yang ditujukan kepada penguasa negara negeri ini. Saya tidak kaget dengan penetapan. Saya tidak kaget dengan penetapan sebagai tersangka ini dan kemudian juga.
Ditahan karena seperti Anda semua tahu.
Saya memang sedang diincar terus oleh yang lagi berkuasa.
Dan biarlah sekali-sekali terjadi seorang yang mengabdi dengan setulus hati.
Dengan menjadi direktur utama perusahaan daerah yang dulu seperti itu jeleknya.
Yang tanpa digaji selama 10 tahun, tanpa menerima fasilitas apa pun.
Kemudian harus menjadi tersangka.
Sementara menanggapi pernyataan Dahlan Iskan,
Wakil Presiden Yusuf Kala menepis tuduhan itu dan mengaku tidak mengerti.
Siapa yang dimaksud penguasa oleh Dahlan?
Sementara menanggapi tudingan kriminalisasi,
Yusuf Kala menyatakan bahwa yang paling mengerti soal kasus yang menjerat mantan Menteri BUMN itu.
Hanya Dahlan sendiri dan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Saya ingin punya kalau kriminalisasi sendiri itu kalau memang terjadi bisa diturunkan, karena itu kan.
Artinya komersialisasi suatu hal yang tidak salah dipermasalahkan.
Apa yang dikatakan bahwa ada penguasa, saya tidak tahu apa yang dimaksud Pak Dahlan.
Apakah di sini pemerintah di Jakarta, apakah penguasa di Jawa Timur.
Antara lainnya ya kita kembalikan.
Kalau di Jakarta ini saya yakin banget.
Jangan lupa Pak Dahlan Menteri.
Pada zaman SBY. Tapi.
Pada zaman kita.
di akhir akhir mungkin sudah juga

Juga. Jadi tidak mungkin penguasa tanah kuburan di sini, di Jakarta ini berbuat seperti
Turut menanggapi pernyataan Dahlan Iskan bahwa dirinya tahu sudah lama diincar penguasa.
Juru bicara Presiden Johan Budi yakin jika yang dimaksud Dahlan sebagai penguasa.
Bukanlah Presiden Joko Widodo.
Johan menegaskan tidak ada istilah presiden mengincar siapa pun dalam penegakan hukum.
Ya, pernyataan diincar.
pertama di jakarta ini
di jakarta ini
di jakarta ini
di jakarta ini
di jakarta ini
di jakarta ini
di jakarta ini